Inilah kebun pepaya milik Abdul Hamid, warga Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Kebun pepaya ini dulu ditanami cabai rawit.
Karena selalu gagal panen dan bangkrut, ia akhirnya menggeluti budidaya pepaya.
Ada dua jenis pepaya yang ia tanam, yakni pepaya California dan pepaya Thailand.
Kini Abdul Hamid memiliki 12 hektar lahan yang ditanami pepaya.
Prosesnya dari bibit menjadi siap panen membutuhkan waktu 5 bulan.
Selanjutnya pohon akan berbuah setiap 7 sampai 10 hari sekali.
Sekali panen jumlahnya mencapai 7 ton lebih.
Pepaya California dihargai 5 sampai 6 ribu rupiah per kilogramnya.
Sedangkan pepaya Thailand Rp4.000 per kilogramnya.
Kalau ngasih orang kerja itu nggak terlalu banyak-banyak.
Kalau selain papaya itu ya, gimana ya?
Merawatnya sulit gitu ya?
Pekerjaannya itu mulai dari kecil sampai panen.
Kalau ini enggak bertahap.
Sukses budidaya pepaya juga dilakukan seorang pria di Surabaya, Jawa Timur.
Urban farming yang memanfaatkan lahan kosong di tepi.
Jalan raya ini dibudidayakan Hadi Prayitno dengan sistem tumpang sari.
Hadi mampu mendulang cuan hingga ratusan juta rupiah saat panen.
Per kilonya buah pepaya California dijual seharga Rp6.000.
Dua kali masa panen.
Sekali panen hasilnya omsetnya berapa, Pak?
Untuk satu pohonnya omsetnya kalau 50 kilo kita tinggal kali 6.
Berarti sekitar 300 ribu per pohon.
Hasil budidaya pepaya California ini biasa dijual langsung di tepi jalan.
Lainnya dijual ke Fresh Market di kawasan Surabaya Barat.
Dalam satu tahun, pohon pepaya California ini bisa dipanen dua kali.
Dan mampu menghasilkan puluhan hingga ratusan juta rupiah dalam sekali panen.
Tim Liputan, CNN Indonesia.